Setelah melakukan integrasi berbagai program transportasi dengan meluncurkan Jaklingko,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta kembali meluncurkan integrasi program baru yaitu Jak Habitat.
Jak Habitat merupakan integrasi berbagai program perumahan dan permukiman.
Yang telah diluncurkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meluncurkan logo integrasi program.
Serta Galeri Huni Jak Habitat di Taman Marta Tiahahu, Jakarta Selatan pada Selasa 16 Agustus 2022 sore.
Selama ini, Pemprov DKI Jakarta telah meluncurkan berbagai program perumahan dan permukiman.
Berbagai program ini memerlukan sebuah payung yang terintegrasi.
Dan menjadi ciri bagi berbagai program di bidang perumahan dan permukiman.
Jak Habitat juga bertujuan untuk memberikan akses informasi terintegrasi.
Terkait program perumahan dan permukiman yang dilaksanakan Pemprov DKI bagi warga Jakarta.
Dari pengalaman kami selama beberapa tahun ini.
Terasa bahwa program-program ini harus berada di dalam satu payung terintegrasi.
Tidak sebagai program yang berjalan sendiri-sendiri.
Karena itulah kemudian ini diintegrasikan ke dalam sebuah sistem yang kita sama-sama sebut sebagai namanya Jakhabitat.
Galeri Huni yang turut diresmikan oleh Gubernur Anies Baswedan ditujukan sebagai tempat bagi warga Jakarta.
Untuk mendapatkan informasi lengkap mengenai ragam program hunian terjangkau.
Yang bisa dibeli atau disewa oleh warga Jakarta.
Galeri huni ini juga berfungsi sebagai pusat pemasaran terintegrasi.
Bagi program-program perumahan atau properti terjangkau yang diluncurkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Bagi masyarakat disiapkan sebuah tempat di mana mereka bisa datang melihat galeri contoh di tempat ini.
Telah membangun 33 tower rusunawa dengan jumlah unit mencapai 7.419 unit.
Untuk pembangunan kampung susun, jumlah total yang dibangun sebanyak 486 unit.
Tidak hanya itu, Pemprov DKI juga sudah melakukan penataan kampung pada 446 RW di seluruh Jakarta.